Nah, Yuda, hari Minggu pagi ini biasanya banyak warga yang berkumpul di kawasan bebas kendaraan atau Car Free Day.
Nah, karena hari ini warga muslim berpuasa, apakah kawasan Car Free Day masih seramai biasanya?
Kita ke Surabaya kali ini, bukan di Jakarta.
Dan kita langsung tanya rekan kita, Kansa Tamarindora di Taman Bungkul, Surabaya.
Kansa, selamat pagi. Bagaimana kondisi Car Free Day terutama pada saat bulan puasa di kawasan Surabaya pagi hari ini? Selamat pagi Yuda dan Anissa. Benar sekali saat ini
Surabaya sendiri terdapat 6 kawasan yang digunakan untuk Car Free Day, di antaranya adalah di Jalan Tunjungan.
Jalan Raya Darmo ini, kemudian Jalan Kembang Jepun, Jalan Insinyur Soekarno, Jalan Jimerto, Jalan Sedap Malam juga. Namun di Jalan Raya Darmo ini memang kawasan yang paling ramai dan paling padat dan juga paling rutin untuk menggelar Car Free Day.
Di mana di Jalan Darmo ini sendiri dilaksanakan setiap hari Minggu di setiap bulannya, berbeda dengan di jalan-jalan lain.
Yang hanya dilaksanakan mungkin hanya setiap hari Minggu di awal bulan atau hari Minggu kedua pada setiap bulannya.
Dan jika Anda melihat di sini memang aktivitas warga Surabaya masih berjalan seperti biasa.
Mereka masih melakukan aktivitas olahraga.
Di antara lain bersepatu roda, kemudian lari kecil, bersepeda, dan juga bahkan hanya jalan-jalan saja.
Yuda dan Anissa.
Ya Dora, jika kita melihat memang masih cukup meriah juga ya.
Tapi apakah ada perbedaan suasana Car Free Day minggu pertama di Taman Bungkul dibandingkan hari-hari sebelumnya sebelum bulan puasa?
Yang paling membedakan Car Free Day di bulan Ramadan ini, karena ini memang hari pertama Car Free Day pada bulan Ramadan.
Adalah jumlah warga yang lebih sedikit dibandingkan Car Free Day di hari-hari sebelumnya di sebelum bulan Ramadan.
Karena memang mereka berfokus pada ibadah bulan puasa.
Namun meskipun mereka menjalankan ibadah puasa, mereka tetap melaksanakan beberapa aktivitas olahraga.
Dan memang Car Free Day ini merupakan sarana untuk interaksi sosial.
Di mana contohnya adalah di sini ada komunitas bersepeda.
Misalnya di sini mereka bisa memperkenalkan kebolehan mereka tentang bersepeda.
dan juga mereka bisa berdiskusi
Bisa berinteraksi, bahkan memperkenalkan bagaimana keahlian mereka dalam bersepeda.
Namun secara keseluruhan tetap sama, hanya jumlah warga saja yang lebih sedikit berkurang dibandingkan dengan Car Free Day sebelumnya.
Meskipun demikian, polisi tetap memberikan penjagaan di sini berasal dari Polrestabes Surabaya.
Dan juga sudah memberikan garis penutup sebagai tanda jalan ini, khususnya Jalan Raya Darmo, tidak boleh dilalui kendaraan.
Karena memang sedang dilaksanakan Car Free Day atau hari bebas kendaraan.
Baik, terima kasih Kansa.
Informasi Anda sangat menarik mengenai Car Free Day yang ada di Surabaya.
Tetap berlangsung pagi ini meskipun bulan Ramadan.
Ya, tetap harus semangat.